Sekarang Ustadz Ridwan, Ustadz Musa, Pak D dan Pak Satpam yang cari mereka. Khusus untuk Ustazah Bella.
Dengan Mpok Siti nggak usah pergi. Ya Pak Ustadz, ya. Ya udah, tenang aja Pak Ustadz. Saya akan senang hati.
Menjaga Ustazah Bella ya. Kita semua ini cari anak-anak. Ustazah Bella sama Positi di sini.
Maaf Ustadz, ini emang pada mau nyari anak-anak?
Ya ampun. Ini Srikiti bukannya jaga malah molor aja. Ah, Pakde.
Kita kerjain aja. Gimana caranya?
Ustadz. Ulala. Bisa ya tidur sambil duduk begitu. Ah, kita kagetin aja ya. 1, 2, 3. Woi! Aduh. Ah, Ustadz Musa, Pade, Positi. Ini ada apa ya? Saya lagi tidur pagi di bangunan. Ya, di bangunan bikin kontrakan.
Ini anak lewat sini, Haikal dan kawan-kawan.
Lewat sini enggak kabur. Masalahnya Haikal kabur lagi.
Jangan tidur mulu, biar melek. Galakan dia lagi mah, Po. Le bocah paling ada di kamar.
Ngapain tengah malam pakai ayap-ayaban? Iya, no ada di kamar. Oh, bocah. Tempat tidur.
Aduh, nggak kabur lagi nih Haikal. Jangan bikin pusing padenya nih. Aduh.
Udah 7 balon saya beliin buat diemin dia nangis. Itu dia lagi nangis begitu.
Yang tenang aja, yang tenang, pada yang tenang ya. Kita cari jalan keluarnya sama-sama. Aduh.
Pak Ustadz, udah ketahuan jalan keluarnya ke sini, pakai nanya ke sono. Bukan jalan keluar pondok pesantren.
Kunanta, Pak De, tapi jalan keluar dari setiap permasalahannya. Oh iya. Kita mencari.
Bawain kopi. Nanggung.
Astagfirullahalazim. Ini kenapa?
aja yuk kita beli pang david
Anak-anak pada ke mana ya?
Haikal, Dodot.
Kalian ngapain pada tidur di situ?
Ayo, ayo keluar, keluar, keluar.
Kenapa sih kalian ini? Ayo, ayo bangun, bangun, bangun.
Bangun, bangun. Sini, sini semua, sini, sini semua. Indra mana Indra? Hah? Indra di sini juga. Di bawah.
Indra, Indra, hei, Indra. Astagfirullahaladzim.
Ini kalian semua ini kenapa sih? Hah? Kok ada yang tidur di lemari, ada yang tidur di kolong kasur?
Kenapa? Kita takut sama Ustadz Musa. Kita semua takut sama Ustadz Musa. Soalnya takut didata sama.
Disunat.
Azim. Jadi kalian semua pada tidur yang ngumpet itu takut didata sama Ustadz Musa untuk disunatin.
Masal. Jadi begini ya, semua dengerin Ustadz sekarang ya. Ustadz Musa itu mendata sunatan.
Masal harus mendapatkan izin dari orang tua kalian dulu. Nah, kalau Ustadz Musa itu nggak.
Dapat izin dari orang tua kalian, maka Ustadz Musa juga nggak bisa maksa.
Jadi Ustadz Musa cuman datain kita doang, bukan untuk datain untuk sunat. Nah.
Betul itu Dodot. Ya udah, sekarang Lukman, Indra, kalian kembali ke kamar kalian. Ayo semuanya.
Istirahat, ayo istirahat. Ayo, ayo semuanya tidur sekarang ya. Istirahat, istirahat. Ini Sobri. Sobri.
Kamar kamu di sini, kamu ngapain ke sana? Saya malu sekamar sama orang yang penakut. Loh, Sobri, kalau kamu
Emang nggak penakut, ngapain kamu tidur di belakang lemari? Oh iya. Iya. Ya udah, sekarang kamu tidur ya. Ya, pinter.
Ya udah Ustadz pamit ya. Assalamualaikum. Jangan lupa baca doa sebelum tidur ya. Astagfirullahalazim.
Ya Allah, Pak De, Ustadz Musa, ini kenapa anak-anak bisa kabur lagi? Ini nakut-nakutin anak-anak. Masya Allah.
Takut sama Ustadz Musa. Wah, deh kalau ngomong muka saya itu tampan dan mempesona. Nah, santriwan itu baru takut kalau.
Muka saya gini nih. Itu mirip muka saya. Nah, itu maksudnya. Ya udah, ya udah, ya udah. Sekarang kita cari sama-sama.
Siap. Siap. Fahimna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lagi ada apa? Kok ada Mpok Siti juga? Ustazah Abel. Jadi
Begini Ustazah Bella, anak-anak itu tiba-tiba menghilang di kamarnya, nggak tahu ke mana.
Nah, ini maksudnya.
Kita lagi mau cari bareng-bareng dan saya sangat berharap gitu ya kalau Ustazah Abel mau bantu nyari.
Anak-anak sama saya sambil makan sekoteng, denger bunyi jangkrik, romantis deh. Ikut yuk. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Nah, kebetulan Ustadz Ridwan sudah datang. Jadi sekarang Ustadz Ridwan, Ustadz Musa.
Pak D dan Pak Satpam yang cari mereka. Khusus untuk Ustazah Bella dengan Mpok Siti, nggak usah.

Hati menjaga Ustazah Bella ya. Ayo, Ustazah. Kita semua ini cari anak-anak. Ustazah Bella sama Positi di sini.
Maaf Ustadz, ini emang pada mau nyari anak-anak?

Ini Musa. Ya ampun, Pak Ustadz Ridwan. Maaf Pak De, soalnya saya ini baru dari kamar.
Terus Haikal sama teman-temannya udah pada tidur. Wah! Loh, kok iso? Iya Ustadz, udah pada.
Tidur semuanya. Kalau nggak percaya cek aja lagi. Jadi mereka nggak kabur ya? Enggak usah. Alhamdulillah. Aduh.
Aduh ya Allah. Saya pribadi sebagai Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini, saya jadi gak enak.
Ini sama Pak Ustadz Muhtada sama Ustazah Bella. Karena ngerepotin datang-datang ke sini. Pakde.
Positif yang benar. Coba diteliti yang benar. Ke kamar santriwan dicek dulu. Kalau nggak ada di kasur.
Jangan buru-buru panik. Siapa tahu udah di kolong ranjang, dalam lemari, di atas internet, plafon.
Itu ada Haikal itu. Nying nying. Haikal dong. Ya kan?
Ya ini? Iya, Kebetulan nih. Kebetulan. Positi minta bantuin boleh nggak? Boleh dong, boleh dong. Kita.
Punya hadiah pada Bupati Positif. Iya nih. Hadiahnya apa? Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para santriwan.
Pondok Pesantren Kunanta pada kesempatan kali ini.
Ustadz Musa yang mulia dan santun akan mengumumkan daftar-daftar santriwan yang.
Akan mengikuti sunatan masal di Kunanta. Siap ya? Ustadz bakal bacain. Ya, ingat sebelum daftar.
Ini ada di tangan saya. Ustadz sudah menelpon semua orang tua kalian dan sudah mendapatkan izin untuk.
Melaksanakan sunatan massal. Yang pertama.
Seperti yang tadi Ustadz bilang, Ustadz sudah mendapatkan izin dari orang tua kalian. Jadi.
Tidak ada alasan untuk menolak, tidak ada kata penolakan. Mengerti, Indra? Baik. Yang kedua.
Sakti. Wah, mangap, mangap. Wah, kaget. Mangap. Itu mulut kayak gudang beras.
Ustadz. Sudah disunat? Di mana?
Ulala, nggak usah ngomong kalau di mimpi. Itu kan cuma mimpi, cumi. Kemudian.
Kayaknya badannya udah gede.
Kenapa belum disunat?
Dokternya serem, Pak Ustadz.
Ulala, dokternya serem. Itu dokter apa Dracula?